Sebenarnya apa yang dikatakan Bu Mega ini sangat menarik.
Jadi seorang pemimpin yang harus dipegang adalah di samping integritas juga kejujuran.
Apakah dia bertarung di Pilkada DKI atau di tempat lain gitu.
jadi saya menarik bahwa apa yang dikatakan bu mega ini sangat menarik
Apa yang dikatakan Ibu Mega menjadi sebuah warning buat kita.
Pilihlah pemimpin yang mempunyai integritas, punya kejujuran, dan punya kemampuan untuk meyakinkan publik.
Bahwa calon tersebut adalah mampu untuk bertarung di pertarungan politik itu.
Apa yang dikatakan Mega, warning buat kita semua, karena ada gejala di depan realitas politik kita.
Kadang-kadang orang yang ditokohkan, apa yang dikatakan hari ini, tapi berbeda yang dia lakukan.
Jadi saya menganggap jangan melakukan sebagai pemimpin yang mau maju dalam kontestasi politik adalah menjaga integritas dan jangan berbohong.
Yang lebih penting lagi adalah tokoh tersebut adalah mampu meyakinkan publik bahwa dia adalah seorang leader dari salah satu partai yang bisa diandalkan dan tidak bermuka dua menghadapi situasi pencalonan.
Saya, My Sister Tarigan. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.